Tidakkah kau menemukan sesuatu yang aneh di sini, Tom?
Ada banyak kesamaan dalam penampilan fisik kita.
Hidung bulat yang sama, rambut keriting, mata besar.
Aku tahu itu.
Tetapi ada satu hal yang sangat penting.
Tempat kita berasal.
Yang penting dalam kerajaan ini adalah kau mengenakan jubah mahal ini dan aku memakai kain parka.
Tidakkah kau lihat bagaimana aku diperlakukan?
Mereka tidak peduli kau dan aku terlihat mirip.
Tidak ada yang peduli.
Aku tidak percaya itu.
Mengapa kita tidak bertukar pakaian dan menguji semua orang?
Itu akan menyenangkan.
Hmm, aku tidak yakin.
Ayo Tom, kita teman sekarang.
Dan begitulah yang mereka lakukan.
Tom dan Edward terkejut melihat diri mereka di cermin.
Tapi itu semua hanya mimpi.
Kita harus bertukar pakaian kita sekarang.
Biarkan aku menguji penjagaku.
Aku akan keluar dari ruangan ini dengan berpakaian seperti orang miskin.
Dan kau tinggal di sini berpura pura menjadi Pangeran Edward.
Jangan khawatir, Tom.
Semuanya akan baik-baik saja.
Aku akan pergi sekarang.
Dalam perjalanan keluar, sang pangeran mengambil sesuatu dari lokernya dan menyembunyikannya dengan pakaian kotornya.

Dia lalu berjalan ke gerbang utama istana.
Para penjaga bahkan tidak memperhatikannya.
Yang mereka pedulikan adalah apa yang aku kenakan.
Mereka tidak mengenaliku.
Edward keluar dari gerbang dan berbalik untuk masuk.
Tapi penjaga menghentikannya.
Kami tidak akan membiarkanmu di sekitar pangeran kita lagi. Keluar!
Tenang, aku Pangeran Edward.
Dan aku adalah raja.
Apa? Tidak, kau bukan raja.
Tidak peduli berapa banyak yang dia minta, para penjaga tidak yakin.
Mereka mengusir pangeran.
Ah, ya ampun, ini sama sekali tidak akan mudah.
Ke mana aku harus pergi sekarang?
Pangeran berjalan menjauh dari istana.
Dan sayangnya ditemukan oleh ayah Tom.
Ah, kau bocah yang tidak berguna. Dari mana saja kau?
Aku sangat lapar. Pergi, beli makanan.
Tidak ada yang pernah berbicara dengan Edward seperti itu.
Karena takut dan bingung, dia pergi mencari makanan.
Saat ia berjalan di jalan, Pangeran Edward terkejut melihat apa yang ada di depannya.
Orang-orang di kerajaanku sangat miskin. Ini tidak bisa dipercaya.
Kami menyia-nyiakan makanan setiap hari di istana.
Dan di sini mereka tidak memiliki cukup makanan bahkan untuk keluarga dua orang.
Sementara itu, Tom mencoba yang terbaik untuk meyakinkan semua orang bahwa dia bukan Pangeran Edward.
Tetapi tidak ada yang siap untuk mendengarkan.
Semua orang di sekitarnya tampak bingung.
Apakah dia baik-baik saja? Sepertinya ada yang salah dengannya.
aku tidak tahu aku bertanya kepadanya tentang great seal of england dan dia menjawab mengatakan bahwa dia tidak tahu
Aku bertanya kepadanya tentang Great Seal of England dan dia menjawab mengatakan bahwa dia.

Itu adalah tugasnya untuk menjaga segelnya tetap aman.
Bagaimana bisa dia tidak tahu?
Maafkan aku, tapi mungkinkah dia sudah lupa?
Cara yang sama sepertinya dia lupa bahwa dia adalah Pangeran Edward dan bukan Tom.
Oh ya ampun, itu akan sangat mengerikan.
Kesehatan raja bertambah buruk setiap harinya dan putranya kehilangan ingatannya.
Tuhan selamatkan kerajaan ini.
Tom ingin Edward segera kembali ke istana.
Tetapi pada saat yang sama, dia menyadari bahwa dia harus menjaga kerajaannya sampai pangeran yang sebenarnya kembali.
Bagaimanapun, Pangeran Edward adalah temannya dan dia tidak akan mengecewakannya.
Tom bijaksana dan cerdas.
Dia sangat mengambil alih tugasnya dan belajar dengan cepat.
Semua orang di istana perlahan mulai mempercayainya dan menyukai pangeran mereka.
Dia adalah seorang anak laki-laki yang suka membaca.
Pengetahuan yang dia kumpulkan saat membaca buku-buku yang diberikan oleh Profesor Andrew digunakan dengan baik.
Dia rendah hati dan murah hati kepada semua.
Semua berjalan baik.
Sampai suatu hari, hal yang menyedihkan terjadi.
Raja Henry VIII meninggal dunia.
Istana berduka untuk raja mereka.
Hah.
Aku minta maaf atas kehilanganmu.
Tetapi sekarang saatnya untuk memahkotaimu sebagai raja.
Apa? Kenapa terburu-buru?
Orang-orang di kerajaan ini membutuhkanmu, pangeran.
Dan kau sudah cukup besar.
Ini harus dilakukan.
Aku akan mengatur upacara penobatan.
Tom menyukainya di istana.
Tapi dia sangat tahu bahwa itu bukan hidupnya untuk hidup.
Dia tidak ingin dinobatkan menjadi raja.
Dia mengirim anak buahnya ke jalanan untuk mencari Pangeran Edward.
Tetapi karena penjaga tidak tahu mana anak miskin yang harus dicari.
Mereka selalu kembali tanpa kabar.
Tom mulai khawatir pada pangeran.
Sementara setiap malam, Tom berharap dengan sepenuh hati agar pangeran kembali.
Edward menemukan dirinya dalam masalah lain lagi.
Edward ditangkap oleh dua orang yang mengira dan menuduhnya telah mencuri.
Puri.
Meskipun Edward tidak benar-benar mencuri.
Tapi dia tetap dimasukkan dalam penjara.
Hari itu dia harus dibawa ke pengadilan.
Edward siap menerima yang terburuk, tapi tidak disangka-sangka.
Yang mulia, ada kesalahan.
Penjagaku mengambil anak ini dan berpikir dia adalah pencuri.
Tapi dia tidak mencuri apa pun.
Aku memintamu untuk membiarkan dia pergi, Yang Mulia.
Dia mengucapkan terima kasih kepada pria yang berbelas kasihan dan membuat permintaan kecil.
Aku memiliki pesan yang sangat penting untuk dibawa ke istana.
Pangeran Edward dinobatkan sebagai raja besok.
Bisakah kau membawaku ke istana dengan segera?
Pria itu tidak percaya Edward.
Tapi karena dia juga ingin menghadiri upacara penobatan.
Dia setuju untuk mengajak Edward ke istana.
Keesokan harinya, di dalam istana.
Semua orang berkumpul untuk menyemangati raja baru mereka.
Ini adalah hari bersejarah bagi kita semua.
Hari ini kita menobatkan raja baru kita, Raja Edward.
Yeay, hidup Raja! Hidup Raja Edward!
Semua orang sangat bersemangat.
Bersamaan dengan itu, mahkota akan ditempatkan di atas kepala Tom.
Akulah Pangeran Edward yang sebenarnya.
Apa? Beraninya kau, lihatlah pakaianmu.
Penjaga, tangkap dia.
Tidak, lepaskan aku.
Dia mengatakan yang sebenarnya, Tuan St. John.
Dia adalah Pangeran Edward dan aku Tom Kenty.
Aku mencoba memberitahumu, tapi kau tidak percaya aku.
Bagaimana itu terjadi?
Jika kau masih tidak percaya pada kami, lihat ini.
Apakah tidak ada yang khawatir tentang Great Seal of England?
Aku membawanya bersamaku ketika aku meninggalkan istana.
Pangeran Edward dan Tom menceritakan seluruh kejadiannya.
Semua orang terkejut mendengar bahwa pangeran mereka yang sebenarnya berkeliaran di jalanan.
Mohon maaf, pangeran, aku mencoba mencarimu.
Silakan ambil tempat yang layak untukmu sebagai raja.
Tom, kau adalah teman sejatiku.
Kau melakukan tugasku dengan baik saat aku pergi.
Aku sangat terkesan dengan kejujuranmu.
Kau bisa dengan mudah berbohong untuk membuktikan aku salah dan mengambil tahtaku.
Tetapi aku tidak memilih untuk menjadi orang yang tidak jujur.
Aku merasa terhormat telah mengenalmu, Tom.
Apa kau ingin menjadi penasihat pribadiku?
Kerajaan ini membutuhkan kebijaksanaan dan pengetahuanmu.
Aku akan berterima kasih yang mulia.
Segera setelah pangeran yang sesungguhnya dimahkotai menjadi raja Inggris.
Dia segera membuat beberapa perubahan besar dalam aturan dan peraturan kerajaannya.
Menyaksikan kemiskinan di sekitarnya telah membuatnya sangat tersentuh.
Dia dianggap sebagai raja yang berbelas kasihan sepanjang masa pemerintahannya.
Kerajaan diilhami oleh Tom Canty dan kejujurannya.
Raja Edward dan Tom Canty tetap berteman dekat selama sisa hidup mereka.